Hari ulang tahunnya ke-57 dimanfaatkan oleh Presiden Joko Widodo untuk meninjau langsung pembangunan landasan pacu atau runway 3 Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Didampingi Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi, Mensesneg Pratikno, dan Dirut Angkasa Pura II Muhammad Awaludin.
Presiden Jokowi meninjau langsung pembangunan landasan penghubung sisi timur dan runway 3 sisi utara Bandara Soekarno-Hatta yang telah dimulai akhir April lalu.
Ditargetkan landasan penghubung sisi timur akan rampung pada akhir tahun ini.
Sementara runway 3 ditargetkan rampung pada Juni 2019 mendatang.
Saat peninjauan, Jokowi tidak lupa menyapa warga dan membagikan bingkisan berupa batik kepada warga yang berada di sekitar bandara.
Bandara Internasional Soekarno-Hatta ini adalah bandara yang paling sibuk, paling ramai di negara kita.
Pertumbuhan yang sangat cepat sekali.
Oleh sebab itu, kita terus bangun airport baru, terminal-terminal baru, termasuk yang kita bangun adalah Bandara Soekarno-Hatta.
Yang kalau kita lihat dan kita rasakan setiap kita mau naik pesawat.
Mau take off itu harus ngantri.
Menit sampai 30 menit ngantri.
Ini yang sekarang sedang kita kerjakan, yaitu membangun East Cross Taxiway.
Membangun yang taxiway, para taxiway di sebelah utara, sekarang kita ada di sini.
Kemudian juga telah dimulai pembangunan.
kita mulai sebelumnya kedua semua terima kasih banyak banyak café